Gara-gara tenda dan gerobaknya ditertibkan oleh petugas Satpol PP.
Sejumlah pedagang yang memiliki lapak di Pasar Larangan Sidoarjo marah dan memaki-maki petugas.
Mereka tidak terima dagangannya dibongkar karena selama ini sudah membayar retribusi kepada petugas.
Emosi sejumlah pedagang di lahan parkir Pasar Larangan Kabupaten Sidoarjo meluap saat petugas Satpol PP Sidoarjo lakukan penertiban.
Mereka langsung memaki petugas Satpol PP dan petugas pasar larangan saat lapak mereka dibongkar paksa petugas.
Bahkan sempat terjadi aksi perkelahian antar pedagang sendiri karena kesalahpahaman antar keduanya.
Dua pedagang tersebut nyaris adu jotos sebelum akhirnya dicegah petugas Satpol PP.
Mereka marah karena tidak terima lapaknya dibongkar karena sudah diberikan izin untuk berjualan di lokasi tersebut.
Bahkan pedagang selalu membayar retribusi dan pungutan kepada petugas pasar selama berjualan di dalam pasar.
Sampeyan lho, penempatan duwe, bendino duwe, keamanan duwe, kebersihan duwe, hari raya persenan duwe, 17-an duwe.
Yang menerima siapa?
Yang nerima petugasnya itu digerakkan petugas pasar.
Satpol PP ini tidak tahu apa-apa. Polisi, tentara tidak tahu apa-apa.
Sementara pihak unit pelayanan teknis Pasar Larangan menegaskan jika penertiban demi kebersihan kota.
Dan telah memberikan sosialisasi.
Selain itu sebenarnya penertiban ini bukan penggusuran, namun hanya perubahan jam berdagang saja.
Instruksi dari pemerintah daerah.
Itu Pasar Larangan di jantung kota.
Itu harus dibersihkan yang di depan.
Namun pemberitahuannya bukan tidak boleh jualan.
Cuma kita berubah waktu.
Awalnya itu pagi atau 24 jam sampai pagi.
Kita rubah jam 1 sampai pagi.
Saat ini tercatat ada 75 hingga 100 lapak pedagang kaki lima yang berada di halaman parkir Pasar Larangan.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Cabut, cabut, cabut.